Halo, selamat malam. COVID-19 varian AY4.2 atau Delta Plus telah menyerang Singapura dan juga Malaysia pada akhir Oktober lalu.
Varian Delta Plus diketahui merupakan mutasi dari varian AY4 atau Delta.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyatakan varian Delta Plus sebagai varian of interest, bukan sebagai varian of concern.
Pemerintah mewaspadai ancaman varian Delta Plus yang dikhawatirkan dapat memicu lonjakan kasus atau gelombang ketiga.
Sejumlah ahli kesehatan memprediksi gelombang ketiga berpotensi terjadi pada akhir tahun ataupun awal tahun mendatang.
Dan selama satu jam ke depan bersama saya Diana Dwika, kami akan membahas bahaya varian Delta Plus dan potensinya dalam memicu gelombang ketiga dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19.
Virus corona mampu bermutasi menjadi beberapa varian yang dikhawatirkan berpotensi lebih ganas dari varian Delta yang menimpa Indonesia pada gelombang kedua di bulan Juli lalu.
Selain itu, kemunculan varian ini berpotensi menyebabkan munculnya gelombang ketiga di tanah air pada awal tahun mendatang.
Salah satunya RM Danang Putra, seorang pimpinan di Kelurahan Kembangan Utara, Jakarta Barat.
Danang beserta 13 anggota keluarganya terpapar virus corona dalam waktu hampir bersamaan setelah mendatangkan seorang pengasuh dari luar kota pada bulan Juni lalu.
Penularan virus Delta dirasakan Danang sangat cepat, yakni hanya dalam hitungan hari dan menyerang semua anggota keluarganya termasuk anaknya yang baru memasuki usia 4
Danang mengaku cukup terkejut saat teridentifikasi terpapar virus corona.
Padahal dia dan keluarga sudah menerapkan protokol kesehatan, pola hidup sehat,
Dan sudah mendapatkan dua kali dosis vaksin.
Danang dan keluarga merasa sangat bersyukur bisa sembuh dari virus corona.
Walau hingga kini masih merasakan beberapa efek dari COVID-19.
Yakni penurunan kemampuan tubuh saat melakukan aktivitas fisik yang berat.
Saya setelah isolasi mandiri tuh kan dari rumah sakit.
Terus isolasi mandiri 14 hari, saya mencoba untuk olahraga, untuk lari.
Terus basket itu nggak sampai 10 menit.
Bener-bener cepet capek banget.
Bener-bener kok beda gitu, beda kok.
Yang tadinya alhamdulillah kuat, sekarang kok berubah cepet capek, 5 menit, 10 menit deh.
Tak hanya Danang yang merasakan keganasan varian Delta.
Shogi Sastranegara juga merasakan hal yang sama.
Shogi yang bekerja sebagai salah satu pimpinan di Kelurahan Mampang Pela, Jakarta Selatan.
Di ruang publik pada awal bulan Juli lalu.
Namun Sogi mengaku kondisi daya tahan tubuhnya yang sedang menurun.
Menjadi celah virus corona varian Delta menyerang tubuhnya saat itu.
Gejala yang dialami Sogi juga cukup berat.
Apalagi kondisi tubuh Sogi yang saat itu belum layak.
Disuntik vaksin memperburuk kondisinya.
Jadi brain fog itu gangguan memori dan gangguan konsentrasi.
Saya ketemu orang tuh saya bisa lupa namanya.
Saya tahu dia siapa, saya tahu latar belakangnya.
Tapi saya seperti gagap, siapa namanya.
Kemudian ketika saya ingin mengutarakan sesuatu.
Di kepala saya sudah jelas apa yang ingin saya sampaikan.
Tapi ketika mengucapkan itu jadi kayak gagap. Tapi beda sama stroke.
Sejak terpapar virus corona, baik Danang dan Sogi mengaku semakin memperketat.
nilai covid sembilan belas dalam karena menginkuplok ulang termasuk guru yang lain menggunakan
Bagi anggota keluarga dan kerabat terdekatnya.

kerja baik miniyak ah embora
Indonesia hampir tak terelakkan karena gelombang ini.
Sedang dialami oleh sejumlah negara di benua Eropa.
Ditambah lagi, pergerakan masyarakat Indonesia.
Yang akan sulit dicegah jelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Nah, ini yang harus kita lebih beri opsi yang sifatnya aman.
Jadi pemerintah kabupaten kota bikinlah daftar.
Ini yang selalu saya sampaikan, bikin daftar.
Oke, karena ini sulit, pasti masyarakat pengen liburan.
Ya udah bikin daftar lokasi wisata, destinasi wisata di kota rayanya.
Mana yang dalam daftar hijau dan daftar merah.
Diki menambahkan, guna meredam laju gelombang ketiga.
Dan munculnya varian baru virus corona dibutuhkan kerjasama.
Baik oleh perancang, pelaksana kebijakan, serta sektor terkait.
Dan masyarakat diminta untuk tidak abai.
Dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Walaupun sudah disuntik vaksin COVID-19.
Noras Pasia, Yulian Nasri, Jakarta.
Masuknya varian Delta Plus ke Malaysia dan juga Singapura.
Membuat pemerintah mengawasi secara khusus perbatasan.
Dan menggencarkan deteksi strain varian Delta Plus.
Lantas bagaimana kita mewaspadai varian Delta Plus?
Dan potensi munculnya gelombang ketiga.
Saya akan membahasnya dengan dua narasumber yang sudah tersambung secara daring.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19.
Dan juga Bapak Ahmad Rusdan Utomo sebagai ahli biologi molekular.
Baik, Dr. Rusdan dan juga Dr. Alex, apa kabar?
Semoga selalu sehat.
Baik, salam sehat. Ya.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu bersama CNN Indonesia.
Rasanya kita baru sebentar ya bisa sedikit sedikit berlega.
Meskipun tetap selalu waspada.
Karena kasus COVID-19 di Indonesia sudah mulai mereda.
Tapi ternyata baru sebentar saja kita sudah dibuat untuk.
Harus kembali bersiaga karena varian Delta Plus begitu.
Karena sudah saat ini berada di Malaysia.
Bagaimana sebenarnya kondisinya di Indonesia?
Saya ke Dr. Alex terlebih dahulu. Ya, jadi.
Semenjak kita ditetapkan pandemi.
Ada beberapa hal yang harus memang menjadi pokok bahasan kita.
Yang pertama dari COVID itu sendiri adalah masalah penularan.
Yang kedua masalah obat, kemudian vaksinasi.
Yang ketiga, masalah mutasi. Dan kemudian yang kelima, sekuel atau gejala sisa bagi mereka yang sudah kena COVID.
Lima persoalan ini sebenarnya menjadi bagian kita bersama di dalam rangka penanggulangan COVID.
Jadi kalau kita lihat bagaimana perjalanan COVID di Indonesia, kita sudah dua kali ada lonjakan kasus.
Pertama di awal tahun, kemudian di bulan 7.
Dan di awal tahun kita baru mulai vaksinasi, dan kemudian di bulan 7 vaksinasi belum mencapai 50%.
Dan sekarang vaksinasi sudah lebih baik, tetapi ada yang kita khawatirkan di dalam waktu yang dekat ini, yaitu masalah mutasi.
Kendatipun vaksinasi sudah berjalan dengan baik, vaksinasi itu hanya memberikan proteksi.
Vaksinasi itu hanya memberikan imunitas, tetapi dia tidak bisa mencegah penularan.
tidak bisa mencegah
Tidak bisa mencegah transmisi.
Penularan dan transmisi itu hanya bisa dicegah kalau kita menerapkan protokol kesehatan.
Dan kemudian menerapkan strategi berlapis untuk masuknya virus itu jangan sampai ke Indonesia bisa kita lakukan pencegahan.
Jadi oleh karena itu, apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah sekarang bahwa mengejar vaksinasi di semua lapisan, di semua segmen, ini sekarang sedang diupayakan.
Yang kedua, melakukan strategi berlapis di berbagai
Bandara, termasuk juga laut, termasuk juga darat, agar mereka yang datang di karantina, kemudian ada pemeriksaan PCR, dan kemudian ada pemeriksaan secara random sampling genome whole sequence.
Dan kemudian juga dilakukan kontak tracing yang tidak boleh berhenti.
Tetapi apa pun yang kita kerjakan, mau tidak mau ini sudah masuk.
Sebagaimana dilaporkan oleh Balitbangkes Kementerian Kesehatan, bahwa varian Delta itu sudah dilaporkan ada 4.732 kasus.
Dan itu tidak.
Hanya di Jawa saja.
Dilaporkan di Aceh, dilaporkan juga Sumatera Utara, demikian juga di Bali, demikian juga di Kalimantan, di Sulawesi, dan di Papua.
Jadi artinya virus ini, ya varian Delta ini sudah masuk ke dalam wilayah kita.
Tapi persoalannya, varian Delta ini juga punya sub-sub varian lain.
Jadi sub-subvarian ini inilah yang sekarang yang dikhawatirkan oleh pemerintah.
Yang mana dilaporkan ada AY.23 ataupun AY.4.
Ini yang memang menjadi catatan kita bagaimana supaya ini bisa dikendalikan.
Jadi persoalan dalam pengendalian pandemi ini adalah bagaimana kita bisa mengejar vaksinasi, kemudian menerapkan protokol kesehatan.
Dan kemudian meningkatkan kontak tracing, dan bagi mereka yang sakit, segera diisoter atau isoman.
Dan bagi mereka yang sakitnya sedang, tentu harus masuk rumah sakit.
Ini harus menjadi pekerjaan bersama.
Dan kewaspadaan itu harus menjadi kewaspadaan bersama.
Tidak boleh ini hanya kewaspadaan pemerintah, tapi bukan kewaspadaan masyarakat.
Tetapi harus dua-duanya.
Sehingga dengan demikian komunikasi resiko ini bisa terus disampaikan.
Dan terus menerus kita melakukan pencegahan dan sekaligus juga pengendalian.
Baik, Dokter Alex, saya mau sedikit memperjelas.
Tadi Dr. Alex menyampaikan bahwa sudah ada varian atau strain varian Delta yang sudah masuk ke Indonesia dengan kurang lebih 4.732 kasus begitu.
Apakah ini artinya bahwa varian Delta AY4.2 yang ditemukan oleh British Scientist yang saat ini sudah
Menyebar di sejumlah wilayah di Eropa, sebagian negara-negara di Amerika.
Dan juga saat ini sudah ada di Malaysia dan juga Singapura, itu sudah ditemukan di Indonesia?
Ya, jadi sampai saat ini mereka yang berwenang dalam hal pemeriksaan biologi molekuler belum melaporkan sub-sub varian AY.
Tapi dilaporkan dari varian yang lain, seperti misalnya AY 2.3 dan kemudian berbagai sub-sub variannya.
Dan itu dilaporkan ada lebih kurang 15.
Seperti kita ketahui bahwa virus ini termasuk virus yang mudah bermutasi dan mudah berevolusi dan kemudian karakternya itu berbeda-beda.
Ada karakternya yang sangat virulen, yang bisa menembus virus, bisa menembus sel-sel manusia, tapi ada juga yang tidak begitu virulen.
Jadi artinya hanya memberikan gejala ringan.
Tapi yang kita khawatirkan adalah sub subvarian yang seperti dilaporkan di luar negeri.
Di mana AY.4.2 ini bisa memberikan gambaran klinis perburukan.
Ini yang harus kita jaga dan kita cegah supaya tidak bisa masuk ke Indonesia.
Baik, saya ke Pak Rusdan.
Pak Rusdan, sebenarnya seperti apa sih Pak Delta AY4.2 ini dan seberapa mengkhawatirkan varian ini, Pak?
Ya, jadi seperti disampaikan oleh Dr. Alex tadi,
Bahwa varian apa sebenarnya varian 4.2 AY 4.2 itu kan sebetulnya turunan dari Delta.
Dan kita perlu dalam konteks ya, kalau
Kita ketahui sebelum Delta itu ada yang namanya varian Alpha, ada varian Beta, dan juga Gamma.
Nah, kalau kita lihat dari kecepatan transmisinya, ya, apa disebut dengan reproductive number.
Jadi kalau varian yang original katakan ya, yang dari Wuhan.
Itu mungkin dari satu orang yang terinfeksi, dia bisa menginfeksi mungkin sekitar 2 sampai 3.
Nah, kalau kita bicara varian Alpha itu mungkin dari 3 sampai 4.
Tapi kalau yang namanya varian Delta ini, itu dia sampai satu orang.
Itu ke 5 sampai 8.
Jadi artinya dia tingkat penularan itu memang lebih cepat.
Dan kita sekarang tahu kenapa cukup cepat.
Karena cara si virus ini untuk bisa masuk ke dalam sel itu jauh lebih efisien.
Kalau varian Alpha dan Beta misalnya, dia lengketnya lebih kuat.
Tapi untuk bisa masuk nggak gitu mudah.
Sementara kalau kita bicara yang Delta, itu dia lengketnya mungkin masih biasa.
Tapi begitu dia lengket, dia langsung bisa cepat sekali masuk dengan replikasinya jadi efisien.
Nah, itu tadi kalau dari sisi penularannya.
Kalau kita bicara yang apa yang disebut dengan AY,
Jadi turunannya, jadi ada tambahan mutasi dari mutasi.
Karena kan memang percabangan ya, jadi alpha, beta, gamma itu terpisah dari delta.
Jadi tidak ada kesamaan.
Nah, hanya saja yang turunan dari Delta itu sendiri, atau disebut AY 4.2,
Itu kan berarti gini, ini kalau misalnya alpha di sini, alpha beta di sini, delta itu di sini.
Itu kita masih ngomong delta sebetulnya.
Artinya kalau kita bicara itu.
Jadi apakah kita perlu khawatir?
Sekali lagi tergantung kita.
Kenapa sih kalau virus ini bisa muncul mutasinya?
Karena dia tidak menemukan inang yang memang inang tersebut tidak mampu clearance dengan cepat.
Orang-orang yang memiliki katakan imunnya lagi ngedrop.
Imunnya tidak seimbang, biasanya lansia.
Ya.
Atau bisa juga orang yang mengalami autoimun.
Dan orang-orang ini ada di antara kita.
Jadi kenapa sih kita harus jaga jarak misalnya?
Kenapa kita harus gunakan masker?
Karena kita tidak ingin si virus ini nyampe ke mereka-mereka yang tadi imunnya tidak seimbang.
Karena kalau begitu mereka menemukan inang seperti itu,
Itu akan awet, virusnya itu akan bermain dalam tubuh mereka itu lama.
Nah, dalam proses lama tadi itu akan muncul tadi mungkin tambahan-tambahan informasi. Dan
Kalau sekeliling orang tersebut tidak jaga jarak,
Apalagi belum divaksinasi atau belum mengalami infeksi alami punya antibody.
Wah, ini seperti istilahnya membuat ladang kering.
Jadi dan kita tahu api itu akan mudah menyebar di lahan yang kering.
Nah, ini sebetulnya kan tujuan kita semua, kenapa kok dia seakan-akan dipersulit.
Kenapa harus masuk dengan divaksinasi atau sudah punya antibody?
Itu kan sebetulnya untuk membuat ladang ini masih basah.
Jadi supaya nanti kalaupun ada lonjakan kasus,
Karena dia tidak mudah menyebar.
Jadi tadi kita lihat di paparan sebelumnya.
Mas Danang tadi kan cerita kok cepat sekali gitu ya.
Ya karena emang kondisi masyarakat waktu itu tidak ini.
Tidak begitu, apa namanya, tidak begitu ketat.
Sehingga wajar kalau akhirnya bisa cepat.
Nah, ini dengan kemarin kan sempat kita lihat PPKM itu ya.
Mereka cukup serius dalam menegakkannya.
Plus memang vaksinasi memang cukup gencar. Gitu ya.
Atau di kota besar.
Jadi yang perlu kita lakukan sekarang.
Perlu khawatir apa tidak?
Kalau kita mau istiqomah nih tetap jaga ya.
Kalau kita sabar dalam melaksanakan prokes,
Dan kita juga sadar untuk vaksinasi.
Ketika kita kesempatan untuk vaksinasi gitu ya.
Itu insya Allah kita bisa lewati.
Karena kalau kita bicara dari Delta kemarin,
Semua negara mengalami lonjakan kasus kok.
China itu kan nggak mengalami kayak wave gitu kan enggak kan?
Dia tetap masih.
Karena dia sudah melakukan protokol kesehatan.
Dan surveillance yang sangat ketat.
Jadi kotak telusur mereka juga rapi.
Mereka juga sigap.
Jadi bukan masalah PCR dimurahkan gitu ya.
Itu juga yang pasti PCR harus akurat dan cepat hasilnya keluar.
itu kuncinya di situ

sehingga kita tahu begitu ada sedikit cluster
segera dipadamkan kecepatan
jadi jangan berikan
Sehingga kita tahu.
Begitu ada sedikit klaster, segera dipadamkan secepatnya.
Jangan berikan, jangan kasih kendor gitu.
Orang bilang. Itu kita harus.
Artinya memang apa pun situasinya.
Mau COVID ini akan bermutasi seperti apa gitu.
Tapi itu kuncinya semuanya ada dari diri kita masing-masing begitu ya, Pak Arus.
Dan tapi saya juga ingin sekali untuk mengkonfirmasi.
Jangan dijawab terlebih dahulu.
Dan pemirsa, spesial program Bersatu Melawan COVID-19 akan segera kembali sesaat lagi. Baik, Anda masih bersama kami di program spesial Bersatu Melawan COVID-19, masih bersama dengan narasumber kami ada Dr. Alexander Ginting dan juga Bapak Ahmad Rusdan Utomo. Tadi di perbincangan kita di segmen pertama sudah dijelaskan oleh Dr. Alex bahwa salah satu hal yang patut untuk kita waspadai
Perbincangan kita pada malam hari ini. Pak Rusdan, saya mau menyambung pertanyaan saya yang tadi, Pak. Apakah memang benar bahwa varian Delta AY4.2 ini lebih ganas begitu dibandingkan varian Delta, Pak? Ya, memang kan yang perlu diklarifikasi itu kan makna ganas gitu kan. Jadi ada beberapa parameter yang biasanya dilihat. Yang pertama tingkat penularannya, yang kedua apakah menimbulkan gejala lebih sering gitu kan, dan yang ketiga tingkat masuknya rumah sakit atau hospitalization rate masuk rumah sakit, dan yang keempat itu dari sisi kematian, ya, tingkat mortalitas. Gitu.
Jadi kalau kita ketahui sebetulnya memang yang namanya varian Delta itu dia penularannya lebih cepat gitu kan, karena kan viral load-nya itu lebih tinggi.
Nah, sekarang pertanyaannya bagaimana dengan tingkat kematian?
Kalau melihat tingkat kematian ini menarik ya. Kalau kita lihat sebetulnya dari pengalaman dari wave yang kemarin, itu yang jelas terdampak itu sebetulnya adalah mereka yang belum divaksinasi.
Itu jelas sekali bedanya. Jadi nampaknya seperti kayak di Inggris misalnya ketika varian Delta itu menyerang dan mereka lihat ada rumah sakit, itu mereka yang sudah divaksin itu risiko mendapatkan gejala berat, masuk rumah sakit dan juga kematian itu jauh lebih kecil.
Jadi kalau pertanyaannya, apakah dengan varian yang baru ini yang relatif yang disebut dengan variant of interest, dia belum sampai ke arah concern.
Kenapa? Karena memang datanya belum begitu jelas apakah dia bisa meningkatkan tingkat masuk rumah sakit, apakah dia menimbulkan kematian yang lebih tinggi, itu atau tidak.
Namun ditengarai mungkin penurunannya bisa sedikit lebih tinggi.
Akan tetapi delta sendiri itu kan sudah tinggi sebetulnya dibandingkan dengan kemampuan delta, yaitu lebih tinggi.
Jadi kalau dari data sejauh ini, saya sendiri belum melihat apakah ada bukti kemungkinan orang masuk rumah sakit lebih tinggi kalau dia punya varian tadi AY.
Tapi kalau data vaksinasi nampaknya juga tidak ada tambahan data, artinya tetap yang berisiko lebih tinggi itu adalah mereka yang belum divaksinasi.
Itu yang mungkin perlu kita ingat, satu hal yang lebih praktis.
Gitu ya, dari sisi apa namanya tingkat keganasan.
Karena ini bagaimanapun virusnya masih sama, targetnya masih AC2, tipe komorbidnya juga masih yang tinggi itu hipertensi dan.
Dan apa namanya.
Obesitas gitu, ini bukan penyakit yang beda sekali, cuma yang harus kita waspadai juga.
Yang mungkin kita nggak boleh takabur adalah, tadi kalau di awal kan ada cerita, setelah saya kena COVID, saya lebih mudah lemas.
Nah, ini yang harus kita waspadai dengan long COVID.
Jadi bagi mereka.
Yang mungkin sempat masuk rumah sakit yang kemarin.
Dan kita harus antisipasi jangan sampai orang sakit karena COVID.
Itu adalah long term effect, efek jangka panjangnya.
Dan ini bisa menjadi musibah sistem kesehatan kita.
Karena itu bisa jadi berdampak kepada munculnya penyakit-penyakit kronis.
yang dipicu karena ada infeksi covid ini

jangan terlena dari sisi oke jumlah yang sakit meninggal untuk sedikit
tapi jangan lupa

Oke, jumlah yang apa namanya yang sakit.
Kalau begitu saya mau minta tanggapan dari Dr. Alex.
Jadi ini apakah mungkin bahwa varian Delta Plus yang kita sebut sebagai AY 4.2 ini akan bisa menggeser dominasi dari varian Delta?
Jika kondisinya seperti apa, dokter?
Situasi itu bisa terjadi?
Ya, jadi kita punya pengalaman.
Di mana kasus itu terjadi lonjakan di bulan Januari dan di bulan 7.
Dan kita ingat bahwa kita mulai vaksinasi itu di Januari.
Jadi yang kita lihat adalah bahwa kendati pun terjadi lonjakan di bulan Januari, tidak sama hebatnya waktu di bulan 7.
Jadi artinya karakter virus itu berbeda.
Sehingga memberikan dampak klinis yang berbeda.
Nah, kemudian kita mengantisipasi sebagaimana tadi yang telah disampaikan bahwa ini ada varian baru.
Tentu varian baru ini juga harus kita lihat apakah mempunyai virulensi yang lebih kuat apa tidak.
Kemudian apakah dengan mempunyai penularan yang lebih cepat atau tidak.
Tapi pengalaman kita di Juli, Delta itu jauh lebih cepat menular dibandingkan dengan varian sebelumnya.
Jadi oleh karena itu kebijakan dari Satgas maupun pemerintah.
Bahwa tetap kita harus waspada, tetap kita harus antisipasi dengan adanya varian dan mutasi baru itu.
Tapi paling tidak ini sudah jauh gambarannya berbeda dibandingkan dengan bulan Januari tahun 2000.
Dan kemudian sebagai gambaran kita lihat bahwa di Inggris, Perancis, Jerman, kendati pun sudah divaksinasi,
walaupun kita tidak bisa mengambil vaksinasi yang lebih cepat
Angka kematiannya tidak setinggi seperti awal-awal COVID di masa lalu.
Jadi ini mungkin yang akan membedakan nanti.
Karena di samping dokter dan perawat lebih berpengalaman,
Dan kemudian awareness juga sudah lebih tanamkan.
Dan yang ketiga, vaksinasi juga sudah mulai merata.
Hanya memang bagaimana protokol kesehatan ini menjadi kunci supaya tidak terjadi transmisi.
Jadi protokol kesehatan ini yang harus memang diterapkan secara ketat.
Dan pengawasan dan pengendalian oleh Satgas juga harus kencang.
Sehingga injak rem dan injak gas ini tetap harus menjadi perhatian.
Oleh karena kita lihat sendiri negara negara yang vaksinasinya sudah baik,
Tapi ternyata angka positif hariannya juga bisa meningkat.
Jadi tidak tertutup kemungkinan ini bisa masuk ke Indonesia.
Tetapi yang penting kewaspadaan kita lebih tinggi.
Strategi berlapis kita lebih baik.
Dan kemudian memang isoter.
Atau isoman dan rumah sakit memang harus sudah siapkan.
Dan tidak boleh kita lengah di dalam kontak tracing.
Kuncinya adalah kontak tracing untuk mengetahui bagaimana pola penularan di masyarakat.
Walaupun ini sekarang ada transmisi yang rendah di komunitas.
Tetapi ini bisa akan berputar menjadi transmisi yang tinggi.
Kalau kita tidak melaksanakan kontak tracing dari hari ke hari.
Ini yang harus menjadi catatan kita.
Sehingga ini harus dikerjakan oleh posko PPKM baik di desa.
Maupun posko PPKM di kelurahan.
Ya, baik, saya kembali ke Pak Arus dan
Pak Rusdan, kalau Anda melihat bahwa kasus-kasus dari Delta Plus yang saat ini berkembang di sejumlah negara,
Apakah Anda menengarai bahwa gejala-gejalanya ini masih sama dengan Delta yang lama?
Atau ada gejala-gejala baru yang dialami oleh para penderitanya, Pak?
Ya, ini kenaikan yang di negara-negara maju dan tadi sudah disampaikan oleh Dr. Alex ya, memang ada peningkatan kasus yang kita

ada kemungkinan kasus yang di negara negara pasada
itu mungkin ada berapa faktor juga
Di negara maju tersebut itu kan vaksinasi lumayan tinggi.
Tapi ukurannya itu kan adalah dari sisi yang menurut kita mungkin sangat penting.
Itu adalah tingkat morbiditas dan juga nanti tingkat mortalitas.
Jadi kalau misalnya dia positif terinfeksi.
Ya, ini Delta mengajari kita, kita vaksinasi ini betul-betul tidak bisa menghentikan penularan.
Transmisi. Makanya setelah vaksin pun itu wajib menggunakan masker.
Apalagi di sekeliling kita mungkin masih belum banyak.
Nah, akan tetapi yang menarik adalah ini menjelang apa namanya musim yang lebih dingin.
Kalau di Indonesia kan musimnya musim hujan.
Kalau di negara empat musim itu musim sudah mulai mendekati musim dingin, musim winter.
Apa yang terjadi?
Ketika musim sudah mulai agak bergerak dingin.
Akhirnya kan orang dipaksa untuk interaksi ke dalam ruang tertutup.
Nah, dalam ruang tertutup ini menjadi tantangan baru.
Karena sekarang kita bicara sekolah, kita bicara perkantoran.
Dan kita bicara compliance.
Terhadap protokol kesehatan.
Nah, mereka yang mungkin apalagi kalau di negara barat ini tidak.
Tidak sedikit orang yang juga mengabaikan menggunakan masker.
Itu mereka abaikan.
Nah, ketika itu mereka abaikan, mereka berinteraksi dalam ruang tertutup.
Itu tentu akan menaikkan jumlah kasus.
Dan kalau mereka misalnya punya komorbid yang bermasalah,
Itu juga meningkatkan dan belum divaksin apalagi.
Itu bisa menjadi masalah.
Nah, memang di Indonesia ini kita beruntung.
Kita tidak punya musim dingin.
Sehingga orang harus selalu di dalam ruangan.
Nah, itu kita harus gunakan sebaik-baiknya.
Aktivitas di luar dengan ventilasi yang baik.
Tetap dengan betul-betul protokol kesehatan.
Apalagi di dalam perkantoran atau dalam sekolah.
Guru mengajar, murid menerima pelajaran.
Tetap harus menggunakan masker karena di dalam ruangan.
Itu harus betul-betul dipahami dengan baik. Gitu.
Karena ya itu kita memiliki satu sisi cuaca yang mungkin lebih bersahabat dibandingkan mereka.
Yang sekarang harus terkurung.
Dan mereka juga sekarang kan masalahnya mereka belum divaksinasi.
Dan tidak sedikit di negara maju itu.
Yang belum mengalami vaksinasi.
Dan kita lihat di Singapura misalnya.
Dan sekarang mulai bergeser.
Jadi si virusnya itu ya karena dia mentok ketemu orang yang sudah divaksin.
Karena antibodi mereka tidak bisa lama-lama dalam tubuh itu.
Akhirnya mereka mencari korban yang tidak bisa melawan dengan cepat.
Siapa itu? Ya, mereka yang belum divaksin.
Apa mereka sekarang lonjakan.
Ya, baik, seperti yang tadi Pak Arus.
Dan sampaikan bahwa Indonesia ini hanya memiliki dua musim begitu.
Tapi saat ini kita berada di pancaroba dan memasuki musim penghujan.
Yang artinya akan ada virus-virus influenza yang saat ini mungkin bisa berkembang begitu ya.
Dan saya nanti ingin menanyakan ke Dr. Alex ini.
Apakah mungkin akan terjadi koinfeksi begitu antara influenza dan juga COVID-19?
Yang akan memperparah kondisi pasien COVID-19.
Tapi di segmen selanjutnya, pemirsa jangan ke mana-mana.
Spesial program Bersatu Melawan COVID-19 akan kembali sesaat lagi. Baik, Anda masih bersama kami di program spesial Bersatu Melawan COVID, masih bersama dengan narasumber kami, masih membahas tentang varian baru yaitu Delta Plus yang saat ini sudah berada di negara tetangga.
Hanya memiliki dua musim. Tapi saat ini kita tengah berada di pergantian musim begitu ya.
Dan akan memasuki musim penghujan yang intensitasnya akan semakin tinggi di awal tahun nanti.
Yang mungkin virus-virus influenza akan mulai bertebaran begitu.
Ini mungkin tidak, dokter, akan terjadi koinfeksi COVID-19 dan juga influenza?
Ya, untuk terjadi koinfeksi dimungkinkan saja terjadi.
Karena virus dengan virus yang lain juga bisa, dengan bakteri yang lain bisa.
Jadi oleh karena itu memang yang kita waspadai adalah.
Mereka yang punya comorbid dan kemudian mereka yang mempunyai infeksi yang kronis.
Jadi ini harus menjadi catatan bagi seluruh warga walaupun dia sudah divaksinasi.
Tetap ini menjadi salah satu catatan bahwa dia harus tetap menjaga dirinya dan baik sebaiknya.
Jadi misalnya dengan mereka yang dengan diabetes.
Mereka yang mungkin dengan penyakit jantung koroner.
Atau mereka yang dengan obesitas.
Atau mereka dengan
atau mereka yang dengan keadaan asma
Ini tetap beresiko kendatipun sudah divaksinasi.
Jadi vaksinasi itu hanya untuk meningkatkan imunitas.
Tetapi infeksi tetap harus dijaga.
Dan komorbid menjadi salah satu faktor untuk terjadinya perburukan.
Dan yang menjadi catatan kita lagi adalah bahwa di Indonesia juga ada penyakit-penyakit lain.
Yang memang sudah ada existing dari dulu.
Misalnya tuberkulosis, kemudian ada pneumonia.
Dan kemudian yang ketiga ada penyakit malaria.
Ini di daerah-daerah tertentu dia menjadi endemi.
Oleh karena itu ini juga bisa terjadi koinfeksi bersama-sama.
Dan bisa menjadi terjadinya perburukan.
Sehingga yang penting bahwa apa yang kita alami sekarang ini.
Harusnya bisa menjadi catatan kepada kita ke depan untuk bisa menjaga diri.
Bagi mereka yang bergejala.
Seyogyanya mereka juga mengkontrol komorbidnya.
Jadi kita berharap di dalam fase kita sekarang ini.
Sudah melandai, mereka yang diabetes kontrol untuk diabetesnya.
Mereka yang hipertensi juga demikian.
Mereka yang tuberkulosis, lanjutkan obatnya sampai 6 bulan.
Mereka dengan HIV, obat-obat ARV juga harus dimakan.
Mereka juga dengan malaria juga dengan demikian.
Karena virus dan varian ini sudah ada dari mulai Aceh sampai Papua.
Dari mulai daerah yang tidak ada malaria sampai ada malaria.
Jadi ini menjadi catatan kepada kita semua untuk menjaga.
Agar angka yang masuk ke rumah sakit lebih rendah.
Dan kemudian angka kematian tidak setinggi.
Sewaktu kita mengalami antara Januari sampai Juli.
Ya, artinya jangan menutup mata terhadap penyakit-penyakit lain.
Yang biasanya juga sering muncul di musim penghujan.
Baik, Pak Rusdan, seperti yang kita ketahui kan.
Kalau berbicara tentang vaksinasi.
Biasanya akan mengikuti strain-strain virus terbaru begitu ya.
Nah, lantas bagaimana dengan vaksinasi COVID-19 ini, Pak?
Apakah memang sudah termutakhirkan begitu atau bagaimana?
Ya, jadi kalau kita lihat vaksinasi yang ada sekarang itu masih vaksinasi yang sama ya.
Sekitar bulan Januari yang lalu.
Jadi belum ada apa namanya jilid dua gitu ya, tipe vaksin yang baru itu belum.
Jadi masih tipe vaksin yang sama.
Dan nampaknya sih sebetulnya kalau ukurannya tergantung ukurannya.
Kalau ukurannya adalah untuk menjaga jangan sampai terjadinya gejala berat.
Orang masuk rumah sakit atau mencegah kematian.
Sebetulnya versi yang sekarang, vaksin yang sekarang itu masih oke sebetulnya.
Jadi belum apa namanya, belum diperlukan untuk membuat misalnya nih.
Kayak vaksin Sinovac yang ada.
Apakah kita perlu Sinovac jilid 2 yang sudah diperbarui misalnya.
Atau yang vaksin mRNA perlu yang diperbarui.
Nampaknya sih belum.
Karena apa? Karena datanya juga ketika Delta kemarin menyerang,
Itu pun ternyata masih bagus gitu loh.
Jadi sekarang justru yang perlu dipikirkan adalah memperluas cakupan.
Jadi sebanyak-banyaknya itu yang harus dikejar. Gitu.
Karena dari pengalaman Delta kemarin memang yang terkena sasaran berat itu adalah mereka yang belum divaksinasi. Gitu.
Atau mungkin mereka yang belum mendapatkan antibodi alami, infeksi alami.
Jadi itu yang perlu kita perhatikan.
Nah ini Dokter Alex, kira-kira apakah kalau memang vaksinnya masih cukup bagus untuk melindungi kita,
Tapi kalau misalkan varian-variannya terus bermutasi.
Dan mungkin akan menjadi lebih berat begitu.
Apakah booster juga sudah akhirnya diperlukan untuk masyarakat secara luas, Dr. Alex?
Ya, jadi kalau kita lihat sejarah vaksinasi COVID di Indonesia,
Yang pertama mendapatkan itu adalah para nakes.
Dokter dan perawat dan mereka yang bekerja di rumah sakit.
Dan kemudian di sekitar bulan Juli kemarin mereka sudah mendapat booster.
Dengan memakai golongan yang berbeda, waktu itu dipakai messenger RNA atau Moderna yang sudah diberikan.
Dan ternyata memang.
Apa yang terjadi? Angka kesakitan dan angka kematian nakes itu turun.
Kendati pun kita melewati lonjakan kasus yang begitu tinggi di bulan 7.
Dan kemudian tentu ini booster ini tentu akan dipertimbangkan oleh pemerintah untuk di tahun 2021.
Dan saat ini kita sekarang akan menyelesaikan semua di vaksinasi yang pertama dan yang kedua.
Paling tidak ini semua sudah bisa kita kerjakan di atas 80 ataupun 90%.
Dan kemudian booster ini tentu akan secara selektif nanti tentunya berdasarkan rekomendasi ITAGI.
Agar mana yang menjadi pilihan.
Tetapi paling tidak yang harus kita sampaikan ke masyarakat, apa pun jenis vaksinnya, itu semua baik.
Dan itu akan menjadi lebih baik kalau itu sudah disuntikkan ke lengan kita.
Dia tidak akan menjadi baik kalau dia tidak disuntikan. Iya, benar.
Oleh karena itu, ke masyarakat tidak perlu pilih-pilih.
Saya mau vaksin A, mau vaksin B, seperti di kota lain, di kabupaten yang lain.
Nggak perlu sampai di situ.
tidak perlu sampai di situ
Yang penting dia sudah melaksanakan vaksinasi satu, vaksinasi kedua.
Dan kemudian tidak ada efek samping.
Dan sekaligus dia menjaga dirinya, ini sudah baik.
Jadi kita tidak perlu menanyakan ke kanan ke kiri kenapa dia vaksin A, kenapa vaksin B.
Mana lebih baik, mana lebih tidak.
Tapi yang penting bahwa pemerintah sudah hadir di masyarakat untuk memberikan vaksinasi.
Dalam rangka memproteksi dan melindungi masyarakat kita.
Iya, kita pastinya juga patut sekali untuk mengapresiasi pemerintah dan berbagai pihak.
Terkait begitu termasuk TNI.
Karena memang saat ini kalau kita ingat di bulan Agustus lalu target vaksinasi 1 juta per hari tercapai.
Kemudian naik menjadi 2 juta per hari tercapai.
Baik, kita akan melanjutkan perbincangan kita di segmen selanjutnya.
Kami ingin mengetahui bagaimana langkah antisipasi supaya Delta Plus ini tidak semakin berkembang di Indonesia.
Karena seperti yang kita ingat bahwa
Pintu masuk atau gerbang masuk Indonesia ini merupakan salah satu kuncinya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda masih di program spesial Bersatu Melawan COVID.
Tadi di tiga segmen perbincangan kita sebelumnya.
Kita sudah membahas tentang varian Delta Plus.
Di mana memang varian Delta ini terus bermutasi.
Dan saat ini yang patut diantisipasi adalah kemunculan varian Delta Plus AY4.
Tapi seperti yang tadi disampaikan di perbincangan kita.
Bahwa vaksinasi ini menjadi salah satu kunci untuk melindungi diri kita dan juga keluarga.
Dan varian-varian terbaru, termasuk varian terbaru dari Delta Plus ini ternyata tidak menurunkan efikasi dari vaksin.
Jadi pesannya di sini adalah segeralah Anda divaksin tanpa pilih-pilih vaksin apa yang akan disuntikan.
Kepada Anda begitu supaya Anda dan juga keluarga selalu terlindungi.
Baik, melanjutkan perbincangan kita.
Masih bersama narasumber kita ada Dr. Alexander Ginting dan juga Pak Ahmad Rushdan Utomo.
Dr. Alex, seperti yang tadi Dr. Alex sampaikan bahwa gelombang COVID gitu ya, itu terjadi di akhir tahun.
Menuju awal tahun lalu dan juga di bulan 7.
Dan kalau kita melihat bahwa COVID Delta Plus ini masuk ke Malaysia.
Itu dibawa oleh dua mahasiswa yang baru pulang dari UK.
Yang artinya pintu masuk sebuah negara itu menjadi salah satu kuncinya.
Lantas langkah antisipasi apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Ya, jadi yang harus kita ingat bahwa kita masih dalam situasi pandemi.
Dan kemudian PPKM adalah instrumen yang paling kita unggulkan.
Di dalam melakukan pengendalian dan pengawasan mobilitas masyarakat.
PPKM juga menjadi instrumen untuk menggerakkan 3T.
Dan mengendalikan 3M di masyarakat.
Nah, yang berikut adalah di dalam rangka mencegah supaya tidak terjadi transmisi.
Dari luar ke dalam atau dalam ke dalam.
Maka kita melakukan pencegahan berlapis pengendalian COVID-19.
Yang tujuannya adalah pembatasan mobilitas.
Dalam hal ini dilakukan screening berlapis bagi pelaku perjalanan internasional.
Di mana dasarnya adalah surat edaran Satgas nomor 20 berserta adendumnya.
Demikian juga SK Satgas nomor 14 beserta adendumnya.
Di mana dilakukan karantina 5 x 24 jam bagi mereka yang belum vaksinasi atau vaksinasi tidak lengkap.
Dan kemudian karantina 3 kali 24 jam misalnya.
Dan yang harus diingat juga bahwa surat edaran dan peraturan ini.
Terus berubah mengikuti dinamika yang ada.
Jadi dinamika ini tentu dinamika infeksi, dinamika transmisi.
Jadi oleh karena itu,
Masyarakat diharapkan pengertiannya, kenapa sering peraturan berubah.
Ya, karena virusnya tidak konsisten.
Virusnya itu terus berubah.
Virusnya mempunyai karakter yang berbeda.
Jadi bukan pemerintahnya yang tidak konsisten.
Tapi pemerintah menyesuaikan bagaimana kita bisa mencegah virus tersebut.
Supaya tidak menulari masyarakat kita.
Yang berikut adalah ada pembatasan mobilitas pelaku perjalanan dalam negeri.
Ini dengan adanya surat edaran Satgas nomor 22.
Jadi membatasi antara Jawa Bali, kemudian di luar Jawa Bali.
Tentu waktu kemarin bulan lalu kita membicarakan dengan PCR.
Sekarang dengan rapid test antigen.
Ini memang berubah terus.
Tetapi pembatasan pembatasan ini tetap ada.
Baik pelaku perjalanan internasional, dalam negeri.
Dan kemudian juga tetap harus melakukan PPKM leveling kabupaten kota.
Setiap 2 minggu dievaluasi.
Oleh karena itu, instruksi Mendagri nomor 57 dan nomor 56.
Terus dievaluasi per 2 minggu.
Dan kemudian PPKM Mikro di tingkat desa dan kelurahan.
Ini menjadi posko untuk mengendalikan masyarakat di tingkat desa dan kelurahan.
Inilah semua pengendalian kita.
Supaya tidak ada yang masuk dari luar ke dalam.
Dan juga dari dalam negeri ke daerah yang belum terjangkit ataupun sudah terjangkit.
Demikian juga pemerintah sudah mengatur mengenai pelabuhan dan bandara.
Yang memang diperbolehkan untuk masuk ke Indonesia.
Dan juga sejumlah 19 negara yang boleh masuk.
Sehingga bandar sebagai entry point ke wilayah Indonesia bagi WNI pelaku perjalanan internasional.
Bandara udaranya adalah Soekarno-Hatta, Samratulangi.
Kemudian pelabuhan laut itu adalah Batam, Kepulauan Riau, Tanjung Pinang, Nunukan, Kaltara.
Dan pos batas negara itu Aru, Kalimantan Barat, Entikong, Kalimantan Barat.
Dan semua ini harus masuk ke karantina.
Jadi lamanya karantina tersebut tentu tergantung dari eskalasi kasus positif.
Yang ada di daerah negara dia datang.
Jadi ini menjadi catatan karena jangan nanti menjadi bahan perdebatan.
Kenapa waktu itu ada 7 kali 24 jam, kenapa sekarang 5 kali 24 jam, kenapa 3 kali 24 jam.
Ini semua perubahannya berdasarkan dinamika yang ada di negara kita.
Maupun juga di luar negara kita ataupun di negara negara luar lain.
Ya, baik. Pak Rusdan, tadi seperti yang disampaikan oleh Dr. Alex,
Ada berbagai upaya antisipasi yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Bahwa untuk karantina pun memang pastinya berubah-ubah mengikuti situasi yang ada.
Dari 7 kemudian ke 5, kemudian ada 3 kalau misalkan sudah mendapatkan vaksinasi lengkap begitu.
Kalau Anda melihat dengan situasi yang saat ini ada ancaman COVID Delta Plus.
Apakah ini masih dirasa cukup tepat, Pak?
Ataukah ada upaya-upaya mitigasi lain yang harusnya lebih digalakan oleh pemerintah?
Ya, ini kan sebenarnya kebijakan ya.
Kebijakan itu kan sebetulnya sudah dipertimbangkan konsekuensinya juga. Kalau saya sih melihatnya apa pun yang diambil itu yang Dan tentunya juga dari hasil
Saya ke Pak Rusdan terlebih dahulu. Di bandara.
Demikian juga hasil pemeriksaan genome whole sequencing, hasil PCR.
Karena kalau kita lihat kalau terjadi peningkatan yang positif lebih tinggi,
Maka kita akan berpikir untuk karantina akan ditambah.
Tentu juga kita harus memperhatikan juga dari negara asal.
Jadi seperti India waktu itu, di mana terjadi lonjakan kasus yang hebat.
Tetapi begitu ada perbaikan, ini akan membaik kembali.
Ya, baik. Kalau begitu dari sisi Pak Rushdan.
Bagaimana Anda menanggapi tentang upaya mitigasi yang dilakukan oleh pemerintah, Pak Rusdan?
Ya kalau saya sih melihatnya sisi ininya aja, apa namanya, penegakan hukumnya saja.
Jadi kalau misalnya kemarin sempat kita mendengar ada yang sempat lolos gitu ya.
Mestinya karantina, dia tidak karantina, itu harus tegakkan.
Dan kita perlu partisipasi seluruh masyarakat untuk patuh gitu.
Jadi kalau sudah ditetapkan harus 3 hari karantina, ya 3 hari karantina.
Untuk kebaikan kita semua.
Seperti tadi Dr. Alex katakan kan juga kontak tracing kan, kontak telusur.
Jadi mereka yang masuk ke kita, kita harus tahu di mana posisi mereka gitu kan.
Berapa lama mereka di sini, ini yang perlu kita perkuat juga.
Jadi sebetulnya memang di masa-masa seperti ini.
Ketika ada pembatasan-pembatasan ini memang perlu disepakati dan dipahami gitu ya.
Bahwa ini kebaikan kita semua.
Memang jadi agak menyulitkan, tapi kalau ini tidak diikuti ya nanti akhirnya yang rugi ya kita semua.
Jadi istilahnya mungkin kalau saya sih melihatnya lebih ke arah konsistensi penerapannya.
Jadi apa pun kebijakan yang diambil, yang kita harapkan adalah betul-betul ditegakkan.
Dan ini tidak pandang bulu, siapa pun yang melanggar tetap harus mendapatkan sanksi hukum yang jelas.
Ya, baik Pak Rusdan, kalau seperti yang tadi kita
Lihat bersama di awal bahwa dari Griffith University menyampaikan bahwa.
Ini mungkin sekali di Indonesia untuk terjadi gelombang ketiga COVID-19.
Bagaimana Anda melihat hal itu, Pak Rusdan?
Ya, kalau kita bicara mungkin kan mungkin iya, mungkin tidak.
Ya, itu juga kemungkinan.
Nanti betul-betul terjadi akan kita lihat di bulan Desember, Januari.
Kenapa? Karena dari dua sisi kan.
Yang mereka yang mengatakan akan mungkin terjadi, ya kita dari pengalaman.
Biasanya begitu ada lonjakan mobilitas yang tidak terkendali.
Misalnya massal ya, berbarengan gitu.
Itu biasanya polanya akan peningkatan kasus.
Itu kan yang selalu berulang.
Tapi mereka yang mengatakan kemungkinan kecil tidak terjadi adalah karena tadi seperti Pak Aswad sempat katakan.
Nah, artinya ini situasinya juga berbeda.
Jadi artinya bisa iya atau tidak, yang kita bisa lakukan sekarang kan maknanya apa nih?
Mereka yang mengatakan tidak akan terjadi.
Apakah berarti mereka juga mengatakan kita boleh bebas buka masker kan?
Jadi kalau kita menyikapi teman-teman yang sedikit berbeda pendapat,
Akan terjadi atau tidak, kuncinya adalah oke, apa yang kita lakukan sekarang?
Dan saya lebih berpihak kepada kehati-hatian.
Jadi karena kita sekarang kurung kan.
Banyak sekali kasus di negara tetangga.
Dan tentu kita tidak ingin ini akan mengalami hal yang sama.
Karena kenyataannya ada negara yang tidak mengalami wave.
China kan tidak mengalami wave.
Dia justru memperkuat border.
Dan dia betul-betul bisa menangkap kluster dengan cepat.
Karena kontak tracing mereka yang sangat sigap.
Hasil keluar dengan cepat juga.
Dan itu yang perlu dievaluasi. Gitu.
Jadi artinya sekali lagi kita tidak perlu mengalami gelombang ketiga.
Tapi kita yang harus kita sadari.
Bagaimana mitigasi yang kita harus pahami mekanismenya, itu yang kita perlukan sebetulnya.
Tentang apakah nanti ada atau tidak, Allahualam.
Bisa iya, bisa enggak.
Gitu kan? Jadi tergantung manusianya.
Kalau virusnya masih sama kok, virusnya masih sama.
Cuma yang masalahnya manusia kan.
Manusia itu kan kadang-kadang tidak bersatu untuk melawan virus.
Virusnya bersatu melawan.
Kita. Ini sekali lagi tergantung kita. Kita mau bersatu.

Tapi seperti yang kita ketahui bahwa saat ini mobilitas masyarakat sudah mulai tinggi lagi ya.
Dan ini cukup mengkhawatirkan.
Khawatirnya masyarakat saat ini tingkat kesadarannya sudah mulai turun.
Yang artinya virus terus bermutasi.
Sementara kita masih terus mengejar untuk perluasan vaksinasi.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita di segmen terakhir.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Program spesial akan segera kembali di Bersatu Melawan COVID.
Baik, Anda masih bersama kami di Bersatu Melawan COVID-19.
Masih bersama dengan Dr. Alexander Ginting dan juga Bapak Ahmad Rusdan Utomo.
Seperti yang kita ketahui bahwa biasanya lonjakan kasus COVID-19 itu terjadi ketika mobilitas begitu ya dari masyarakat itu cukup tinggi.
Dan masyarakat sudah mulai lupa tentang protokol kesehatan.
Saya akan ke Dr. Alex.
Bagaimana Anda melihat realita di masyarakat saat ini?
Melihat pelonggaran-pelonggaran yang saat ini sudah mulai dilakukan oleh pemerintah?
Ya, semenjak ada pemulihan ekonomi, pemulihan pendidikan, pemulihan sosial budaya, dan juga terjadi perbaikan levelisasi PPKM.
Sepertinya masyarakat sungguh bergembira, bahkan bereforia.
Tapi ini yang harus menjadi catatan.
Bahwa kewaspadaan tidak boleh kalah oleh karena.
Jadi kewaspadaan itu harus ditempatkan lebih tinggi daripada apa pun yang ada di dalam diri kita menghadapi perbaikan PPKM tersebut.
Karena kita masih dalam situasi pandemi.
Dan kedua, virus masih bertransmisi di masyarakat.
Ini bisa kita lihat dari laporan kasus positif harian yang dilaporkan oleh Kementerian Kesehatan ataupun Satgas.
Walaupun angka kematian kecil, tapi masih bertransmisi.
Oleh karena itu memang yang penting disampaikan ke masyarakat adalah kewaspadaan.
Bahwa kalau kita tidak waspada, kalau kita abai, kita lengah, maka yang korban itu adalah diri kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, teman-teman kita.
Karena kita bisa merasakan di bulan 7, bulan 8 kemarin.
Yang meninggal, yang masuk rumah sakit itu semua yang kita kenal, yang kita tahu.
Jadi inilah yang harus kita ulangi.
Bahwa memang boleh orang berlibur.
Pemerintah tidak melarang.
Orang boleh pergi ke restoran.
Tetapi ada aturan main yang harus diterapkan.
Jaga jarak, mencuci tangan, pakai masker.
Kalau mobilnya kapasitasnya hanya 6 orang, jangan diisi 10.
Jadi artinya mobilnya ya diisi dengan tiga orang cukup.
Jadi artinya ini yang harus dibuat.
Karena semuanya adalah untuk melindungi keluarga kita, melindungi teman-teman kita.
Jadi virus itu masih ada bertransmisi di komunitas walaupun rendah.
Dan yang kedua, berbagai varian-varian juga ada di masyarakat kita.
Jadi inilah yang harus kita jaga.
Bahwa vaksinasi itu bukan ajimat.
Tapi vaksinasi itu meningkatkan proteksi.
Tetapi tidak bisa menghindarkan kita dari infeksi.
Yang bisa menghindarkan kita dari infeksi adalah penerapan protokol kesehatan secara ketat.
Sehingga memang masih diperlukan satgas.
Masih diperlukan pengawasan dan pengendalian.
Masih diperlukan posko PPKM desa dan kelurahan.
Untuk mengendalikan mobilitas ini.
Karena kita akui hanya PPKM lah instrumen yang paling unggul untuk bisa mengendalikan mobilitas.
Ini sudah dibuktikan.
Di mana kita PPKM darurat di bulan 7, hanya dalam beberapa minggu kita sekarang sudah di PPKM level 1 dan level
Ya, tapi di sejumlah daerah ternyata kasus COVID-nya kembali meningkat ya, dokter?
Ya, jadi ini artinya bukti bahwa ada pelonggaran, ada ketidakwaspadaan.
Jadi oleh karena itu memang mesti ada.
Orang yang mengingatkan.
Tentu dalam hari ini kita meminta setiap wilayah, setiap daerah wisata, setiap daerah industri.
Di mal ada satgas yang bisa mengawasi.
Kalau mereka melihat aplikasi Peduli Lindunginya warnanya hitam, itu harus direspon.
Orangnya harus di isoter.
Jangan disuruh pulang karena dia kan terinfeksi.
Mereka yang aplikasi Peduli Lindunginya warnanya merah harus direspon.
Dia harus divaksinasi.
Demikian juga bagi mereka yang
Berarti dia harus divaksinasi sekali lagi.
Jadi aplikasi Peduli Lindungi itu juga harus mempunyai respons.
Dia tidak hanya menjadi simbol.
Bahwa dia terinfeksi atau tidak.
Belum vaksin atau tidak.
Jadi ini menjadi instrumen juga untuk mengendalikan masyarakat.
Agar vaksinasinya lebih cepat.
Bagi mereka yang sakit bisa diisoter ataupun bisa diisoman.
Iya, memang kalau kita melihat bahwa pandemi ini sudah
Kita sudah hidup berada di tengah pandemi kurang lebih 1 tahun 7 bulan.
satu tahun delapan bulan
satu tahun delapan bulan
Meskipun kita selama ini begitu ketat untuk menerapkan protokol kesehatan.
Ketika kita lengah beberapa saat saja.
Akan terbuka kemungkinan kita akan terinfeksi.
Dan juga akan menginfeksi keluarga kita begitu.
Ke Pak Rusdan.
Pak Rushdan, ini mendekati akhir tahun, awal tahun.
Mobilitas masyarakat diperkirakan akan semakin meningkat.
Kira-kira strategi apa saja yang bisa kita siapkan untuk mengantisipasi?
Supaya varian Delta AY 4.2 ini tidak.
Ya, pertama yang kita waspadai ya.
Nanti seberapa banyak nih yang orang pergi liburan itu bareng-bareng.
Itu yang perlu kita pantau gitu.
Karena sebetulnya seperti tadi disampaikan oleh Dr. Alex gitu kan.
Kita sih tidak bermasalah orang pergi itu boleh-boleh saja.
Silahkan gitu kan.
Yang penting paham protokol kesehatan.
Tapi ketika kita bicara volume orang yang pergi bersamaan.
Kuncinya itu di bersamaan.
Karena kalau misalnya kita bayangkan saja.
Orang pergi lewat jalan tol.
Itu kan nggak mungkin jalan terus.
Dia pasti harus berhenti.
Nah, di tempat pemberhentian itu, di rest area, kapasitasnya apakah memungkinkan untuk masih terjaga jarak?
Kalau kita harus antri toilet aja nggak mungkin kita jaga jarak.
Cuma ini diterobos orang kan gitu.
Jadi artinya kuncinya adalah pemahaman masyarakat.
Boleh liburan, bisa nggak kita negosiasi dengan atasan?
Kita liburannya itu gantian, Pak.
Jadi supaya apa?
Supaya kapasitas infrastruktur selama perjalanan juga bisa terjaga.
Apalagi kita menunggu.
Baik, nampaknya komunikasi dengan Pak Rusdan terputus.
Saya ke Dr. Alex kalau begitu.
Baik, ini sambungan dengan Pak Rusdan masih terputus.
Saya ke Dr. Alex terlebih dahulu.
Iya, kita akan sambungkan ulang ke Pak Rusdan.
Baik, Dr. Alex, kalau Anda melihat bahwa lonjakan kasus yang terjadi di akhir tahun lalu
Dari kasus kasus COVID awalnya 3.000, kemudian gelombang kedua mencapai 27.000 begitu ya.
Ini kira-kira dari fasilitas kesehatan di Indonesia di akhir tahun ini persiapannya sudah seperti apa gitu?
Ya, jadi artinya bahwa seluruh kejadian yang kita alami dari mulai Januari sampai dengan bulan September kemarin.
Itu lesson learned bagi kita semua.
Bagi Kementerian Kesehatan, bagi Kementerian Perindustrian.
Bagi Pemda kabupaten kota.
Dan kemudian bagi rumah sakit-rumah sakit, baik swasta maupun juga rumah sakit umum pemerintah.
Artinya bahwa kita sudah belajar bagaimana kita bisa menghadapi kalau terjadi rush.
Terjadi arus pasien yang masuk yang mendadak begitu banyak.
Dan kemudian kita juga pasti sudah mempunyai lesson learned bagaimana menyiapkan oksigen, menyiapkan obat-obatan.
Dan tentu kita pasti akan lebih siap.
Oleh karena itu, kendati pun nanti ada lonjakan kasus.
Misalnya ada lonjakan kasus di akhir tahun ataupun di awal tahun 2021.
Pasti Indonesia akan lebih siap.
Dan yang membedakan kita lagi adalah bahwa vaksinasi itu cakupannya sudah jauh lebih tinggi.
Pada waktu itu kelompok lansia masih kecil, sekarang ini pasti akan bertambah.
Waktu itu remaja belum divaksinasi, sekarang sudah divaksinasi.
Dan obat-obatan kita yakin bahwa Kementerian Kesehatan dan Dinas Kesehatan pasti sudah lebih siap.
Hanya masyarakat tetap diminta untuk bisa mengelola 3M dan 3T sebagai sarana untuk mencegah supaya tidak terjadi penularan.
Baik antara sesama sebagai anggota keluarga, sebagai anggota komunitas, baik di tingkat desa maupun di tingkat kelurahan.
Yang penting di tingkat desa, di tingkat kelurahan, kasus tidak bertambah.
Dengan adanya program demikian, maka di tingkat kabupaten kota juga bisa terkendali.
Oleh karena itu memang posko PPKM ini harus terus digerakkan dan kontak tracing harus terus berlanjut sehingga kita bisa mengendalikan kasus.
Baik di tingkat desa, di kelurahan, terus sampai kabupaten kota.
Artinya kita banyak belajar sekali dengan apa yang terjadi di gelombang kedua begitu ya.
Baik, yang pasti kita semua, saya, Pak Rusydan, Dr. Alex, seluruh masyarakat Indonesia tidak menginginkan gelombang 3 ini akan kembali terjadi.
Untuk itu yang pastinya ini membutuhkan.
Kerjasama dari kita semua, kesadaran dari kita semua untuk selalu menerapkan protokol kesehatan di mana pun kita berada dan juga untuk segera divaksinasi begitu ya.
Baik, Dr. Alexander Ginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19, dan juga Bapak Ahmad Rushdan Utomo, ahli biologi molekular.
Terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai bertemu di lain kesempatan. Sehat selalu.
Dan pemirsa, kami ingatkan bagi kita semua agar jangan lengah, pandemi masih ada.
Untuk mencegah penularan COVID-19, segera divaksinasi.
Juga selalu lakukan 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan, serta mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir.
Saya Diana Dwika undur diri, terima kasih, sampai jumpa.